Aku ngerasa nggak bisa jadi pendamping Andre sebaik kamu.
Aku selalu aja bikin masalah buat dia.
Dan di saat dia butuh aku nggak bisa nolong dia.
Aku bingung, aku harus gimana.
Padahal aku cinta sekali sama Andre.
Kamu malah ngajak aku ke sini.
Coba aja ya, kita bisa bahagia terus-terusan kayak gini tiap hari.
Pasti enak banget ya.
Tempat ini indah banget, Ndre.
Gak akan selamanya ada.
Aku udah gak bisa ngelanjutin hubungan ini, Wi.
Kamu bercanda kan?
Aku nggak bercanda, Wi. Aku serius.
Kayaknya udah gak ada lagi yang bisa dipertahankan dari hubungan kita.
Udah gak ada jalan keluarnya lagi.
Aku udahin sekarang.
Kamu mau mengakhiri hubungan kita.
Dewi tidur dulu ya. Wi,
Kamu jangan bohong sama ibu.
Wi, kita nggak pernah ada rahasia, kan?
Susah atau senang kamu pasti cerita sama Ibu, Wi.
Kenapa kamu sekarang nggak mau cerita sama ibu?
Andre udah mutusin Dewi.
Keterlaluan Andre tuh.
Dia pikir dia siapa bisa memperlakukan kamu seperti ini?
Dia itu sama kayak ibunya, nggak punya perasaan.
Ibu nyesal banget udah ngizinin dia tinggal di sini.
Ibu nggak perlu salahin Andre.
Biarpun Dewi nggak ngerti.
Tapi Dewi yakin Andre punya alasan yang kuat.
Ya, sejak dulu kan ibu nggak pernah setuju tentang hubungan Dewi sama Andre.
Tante Tanti juga nggak pernah setuju.
Mungkin ini yang terbaik, Bu.
Supaya kami bisa menyenangkan semua pihak.
Dewi mau istirahat.
Kamu yang sabar ya, Wi.
Kalau kamu memang berjodoh sama Andre,
Pasti suatu saat kalian akan bersatu kembali.
Jodoh itu di tangan Allah.
Kamu pasrah ya.
kamu selalu mint

iya aramu yang penting mi
Aku
kalau kita ada apabila beberapa gigi thebabis

minta ya pengaksiannya buat menangani air there
Aku udah putus sama Dewi.
Jadi mulai sekarang,
Mama nggak usah sedih lagi ya.
Mama buang rasa bersalahnya Mama.
Karena aku udah nebus semuanya, Ma.
Mama gak perlu minta maaf sama aku.
Yang harus Mama lakuin sekarang.
Mama buang rasa bersalahnya Mama.
Dan Mama ngurus diri Mama lagi.
Terima kasih, Andre.
Papa nggak ada apa-apa kan sama gadis itu?
Emang ada apa dengan Maya?
Ya, menurut Lila,
Kalau papa niat bantu dia kayaknya.
Nggak tahu, kayaknya nggak wajar aja sih, Pak.
Benar Papa nggak ada apa-apa sama dia.
Kamu pikir papa orangnya seperti itu?
Ya nggak tahu.
Nggak tahu.
Karena menurut Lila itu nggak wajar, Pak.
Papa nggak lupa kan?
Papa masih berstatus suami mamanya Lila.
Dan kalau sampai papa ada apa-apa,
Lila nggak akan segan-segan ngusir Papa dari sini.
Lila berani sumpah.
Hubungan Papa dan Maya bukan seperti yang kamu pikirin.
Papa akan jujur sama kamu.
sebetulnya gadis itu adalah
Mbak, demi Allah saya nggak ada hubungan apa-apa sama Pak Jimmy.
Mbak sendiri kan tahu saya sering jualan jamu.
Saya sudah lama kenal sama Pak Jimmy.
Dan Pak Jimmy sendiri suka beli.
Kamu ke saya.
Bahkan Pak Jimmy sudah menganggap saya sebagai anaknya sendiri, Mbak.
Tapi kalau Mbak Lila nggak suka saya di sini,
Saya akan pergi sekarang juga, Mbak.
jangan pergi kamu mau ke mana mbak ya

Aku nggak tahu.
Apa aku pantas bicara sama kamu?
Tapi aku udah nggak tahu.
Soalnya aku nggak mungkin.
Jadi pendamping Andre sebaik kamu.
Aku selalu aja bikin masalah.
Dan di saat dia butuh aku.
Bingung, aku harus gimana?
Padahal aku cinta sekali sama Andre.
Sat, gue udah ngelakuin apa yang lo minta.
Gue udah putusin Dewi.
Gue pasti akan menjaga dia dan membahagiakan dia.
Ternyata kamu Tanti, manusia yang tidak berperi kemanusiaan.
Perempuan jahat, perempuan gak punya perasaan.
Kamu juga ya, perempuan yang tidak punya moral.
Gak nyangka ya, ternyata perempuan secantik kamu kejam sekali.
Dengan tega kamu.
Bisa membuat mata keponakan kamu buta.
Iya, Tante kok gitu sih?
Jahat banget sih Tante.
Masa keponakan
Sayang, kok dibuang?
Nggak perlu melakukan semua ini lagi.
Mama nggak perlu terus-menerus menekan Tante Tanti.
Karena Andre sudah menuruti syarat dari Satria.
Dia sudah meninggalkan Dewi, Ma.
Buat apa juga sih aku bohong? Nggak ada gunanya kan?
Ini nggak mungkin di stop begitu aja.
Setidaknya ide mama yang brilian, ide mama yang jenius, ide mama yang luar biasa harus dilakuin dulu.
Baru di stop, nggak bisa.
Mah, aku udah bilang sama Andre, omongan aku bisa dipegang.
Mama pengen melihat aku menjilat ludah aku sendiri di depan Andre.
Kalau gitu nggak usah dilakuin lagi ya.